Sementara Ketua Tim Hukum Ganjar Mahfud, Todung Mulya Lubis, dalam sidang pertama menyebut Presiden Jokowi melakukan nepotisme di Pilpres 2024.
Todung bilang nepotisme itu melahirkan penyalahgunaan wewenang untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran dalam satu putaran.
Adanya nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo yang kemudian melahirkan abuse of power terkoordinasi.
Guna memenangkan pasangan calon nomor urut 2 dalam satu putaran.
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo dalam Pilpres 2024 dilakukan begitu rapi.
Secara terstruktur, sistematis, dan masif, yang pada akhirnya membuat Pilpres 2024 hanya menjadi aksi teatrikal belaka.
Presiden Joko Widodo, Saudara, menolak mengomentari soal jalannya sidang sengketa Pilpres.
Baik Timnas Anies Muhaimin maupun TPN Ganjar Mahfud menyebut nama Jokowi dalam gugatan terkait soal dugaan kecurangan Pilpres.